Kamu sudah mulai membaik.
Selang infus ini akan dilepas.
Dan kamu sudah boleh mulai makan seperti biasa.
Barangkali ada orang yang ingin kau temui.
Teman sekolahmu barangkali?
Saya kepengen ikut merawat anak saya, dokter. Di sana sudah ada.
Yang merawat, Bu. Percayakan kepada Dokter Hasan. Tapi sewaktu
Sudah bisa ditemui, saya akan beritahukan keluarga di sini. Ya. Baik, Pak Dokter. Sudah tenang. Nanti Bapak yang antar. Kita nanti nengok jajan. Bapak yang antar.
Apa tepat tindakan Bapak?
Mengirim Kang Jajang ke klinik dokter di Cimacan.
Yang dia perlukan.
Sebetulnya kan seorang ahli jiwa.
Yang dialami Kang Jajang adalah goncangan jiwa.
Yang sampai saat ini.
Tidak seorang pun tahu apa penyebabnya.
Yang amat kritis sekarang adalah keadaan tubuhnya.
Yang tidak menyentuh makanan, minuman.
Dalam beberapa hari ini.
Jadi dia kehilangan tenaga.
Tenaga itulah yang harus kita pulihkan dulu.
Bisa membawa kematian.
Berapa lama orang bisa bertahan tanpa makan?
Setelah tenaganya pulih,
Bapak akan membawanya ke rumah sakit jiwa.
Ya, kalau terpaksa.
Kita akan membawanya ke Cikeme di Bogor.
Atau Grogol di Jakarta.
Kemarin Bapak bilang.
Akan berusaha mengajak dia berkomunikasi.
Supaya ada hubungan antara dia dengan dunia luar.
Semua orang perlu mengadakan komunikasi kepada yang lain.
dia bisa berkomunikasi dengan orang lain
Persoalannya kepada orang lain.
Bisa mengurangi berat masalah yang dialami.
Itu yang namanya pergaulan kan?
Atau pergaulan yang lebih luas.
Kita sebut hidup bermasyarakat.
Dan orang perlu sahabat.
Untuk tempat dia mengadu.
Kalau ini tidak ada,
Maka dia terpaksa.
Memendam segala persoalannya sendiri.
Jika persoalan itu dipendam terus-menerus.
Pada saatnya akan meledak dalam bentuk kekerasan.
Seperti yang dilakukan Kang Jajang.
Kau sudah memahami persoalan yang kita hadapi.
Sudah mulai membaik, Pak.
Saya infuskan ke dalam tubuhnya.
Dan tekanan darahnya.
Sudah mendekati normal.
Kita telah bisa menyelamatkan dia.
Dari keadaan yang fatal.

kita akan mencari
Apa dia.
Boleh makan dan minum.
Pertama-tama dia akan diberi air tajin.
Baru dikasih makan bubur.
Pencernaannya mulai normal kembali.
Baru dikasih makan nasi tim dan kaldu ayam, Pak.
Dia sudah mulai bicara?
Dia seperti menutup diri dengan dunia luar.
Saya dan para perawat.
Sudah mencoba mengajak dia bicara.
Tapi dia tetap diam.
Sepertinya tidak ada keterlibatan dia dalam pembicaraan kami.
Dia seperti bisu dan tuli, Pak.
Dia telah mencurigai semua orang.
Dan memilih untuk tidak berhubungan kepada siapa pun lagi.
Apa keluarganya dokter sudah izinkan menjenguk?
Ya, sama saja.
Dia tetap membisu walaupun ibu dan adiknya.
Sudah mengajak dia bicara macam-macam.
Boleh saya menjenguk?
Jangan sampai membuat dia tersinggung.
Sehingga bisa berbuat hal yang aneh-aneh. Baik, dokter.

Dr. Hasan.
Bilang, kamu sudah mulai membaik. Mungkin.
Besok selang infus ini akan dilepas.
Pas. Dan kamu sudah boleh mulai makan.
Seperti biasa. Barangkali ada orang.
Teman sekolahmu barangkali?
Atau siapa saja.
Kami bisa panggilkan datang kemari.
Kamu masih malas bicara dengan siapa pun.
Tapi paling tidak.
Kepada siapa kamu bisa bicara?
Kalau pada suatu saat.
Kamu merasa memerlukan teman untuk bicara.
Semoga lekas sembuh, Jang.
Maaf, Pak Pur. Ah, terima kasih.
Cukup lah.
bisa berita that
Yun.
Teman Jajang yang dekat di sekolah, yang mungkin jadi tempat dia bicara selama ini.
Kang Jajang termasuk orang yang pendiam. Dia lebih banyak menyimpan semua persoalannya sendiri, Pak.
Tidak mungkin seorang remaja seperti Jajang tidak punya sahabat sama sekali, Yun. Remaja
Biasanya senang berkomplot, membentuk satu geng untuk mencari jati dirinya. Yang paling
Diam, tidak terlibat dalam kebiasaan geng-gengan sekalipun, biasanya masih punya satu dua orang.
Sahabat dekat. Mungkin kebetulan aja Yuyun nggak tahu. Tapi kamu bisa selidiki.
Teman-teman sekelas Kang Jajang kan sudah nggak ada di situ lagi. Mereka semua sudah pada lulus SMA.
Pak. Iya, tapi tidak semua melanjutkan ke perguruan tinggi dan pindah ke kota lain. Pasti masih.
Ada yang tinggal sekitar sini. Baiklah, Pak. Saya akan mencoba mencarinya besok. Nah, terima kasih, Yun.